Digelar di Stadion Madya Jakarta Rabu pagi.
Atlet dari berbagai nomor cabang olahraga atletik.
Bertanding dalam seleksi nasional untuk persiapan ajang SEA Games 2022.
Pelari kawakan sekaligus pemegang rekor nasional, Agus Prayogo.
Sesama atlet Jawa Barat, Nur Sodik asal Yogyakarta.
Dan atlet Kalimantan Barat Irman Syah.
Agus yang baru pulih dari cedera setelah mengikuti Valencia Marathon Desember 2022 lalu.
Finish di posisi kedua, dikalahkan Ricky Simbolon.
Yang finish dengan catatan waktu 30 menit 55 detik.
Meski demikian, Agus yang finish dengan catatan waktu 31 menit 15 detik.
Tetap lolos limit atau batas waktu minimal.
Untuk kualifikasi SEA Games yaitu 31 menit 30 detik.
Setelah Valencia mau nggak mau kan saya harus ikut.
Karena memang di sini ada kualifikasinya.
Jadi invitasi ini kan hanya satu hari.
Maka dari itu saya manfaatkan untuk mengejar kualifikasi atau mengejar limit di nomor 10.000.
Alhamdulillah masih masuk limit untuk SEA Games.
Walaupun saya posisi kedua, tapi nggak ada masalah.
Karena memang kemarin dari Valencia belum sempat transisi.
Sehingga setelah dapat kabar ada invitasi, ya mau nggak mau ya saya gas lagi gitu kan.
Sementara dari nomor lompat jauh, atlet senior asal Bali, Maria Natalia Londa.
Tidak mengikuti pelatnas, juga lolos limit SEA Games dengan lompatan terbaik 6,43 meter.
Puji Tuhan lolos untuk kualifikasinya 6.30.
saya lompat enam empat puluh tiga meter
Cm. Oke, jadi walaupun tidak ada di pelatnas tapi lolos untuk.
Kualifikasi untuk mengikuti SEA Games nanti.
Oke, next untuk persiapannya gimana?
Persiapan tetap, persiapan utamanya adalah menuju SEA Games Kamboja.
Semoga semuanya dilancarkan tanpa ada cedera dan lain-lain.
Oke, nanti persiapannya ikut Latnas di sini apa di Bali aja?
Nah, nanti saya komunikasi sama pengurus PB dan juga pelatih.
Wakil Ketua Bidang Pembinaan dan Prestasi PB PASI Rumini menyebut,
Invitasi untuk atlet-atlet dari pelatnas dan non-pelatnas ini digelar untuk mendapatkan komposisi atlet terbaik.
Yang akan segera didaftarkan ke ajang SEA Games Kamboja.
Dengan melihat prestasi mereka nanti kita akan memilih, tentunya PPON itu kan 31 atlet.
Nah, diharapkan juga bisa menambah dari atlet BPON.
Kemudian ada juga yang TC dari PB PASI secara mandiri.
Itu juga akan kita evaluasi lagi, yang bagus masuk, yang tidak keluar.
Oke, artinya ada sistem promosi dan degradasi sebelum ke SEA Games Kamboja nanti ya?
Ya, betul, betul ada promosi degradasi.
Rumini berharap cabang olahraga atletik yang hanya bisa memboyong dua medali emas di ajang SEA Games Vietnam 2021 lalu.
Dapat tampil lebih baik di SEA Games Kamboja yang akan dimulai bulan Mei mendatang. Mahardika.